Nama saya Aldi Hawari, usia 29 tahun, tempat tanggal lahir Jakarta 13 Juli 19.
Saya bekerja di jurnalistik dari tahun 2012 sampai 2020, artinya sudah 8 tahun lebih ya dari tahun 2012 itu.
Saya alma mater dari Fakultas Ekonomi Universitas Indonesia. Saya ngambil jurusan manajemen di situ.
Nama saya Mayfrey Syari, saya lahir 29 Mei beberapa tahun yang lalu.
Saya lulusan dari Fakultas Kesehatan Masyarakat Universitas Indonesia.
Pernah sih sempat kepikiran waktu kecil, aku ingat banget itu waktu SD, nonton salah satu tayangan berita di salah satu TV swasta.
Dan saat itu ngeliat gitu, wah keren banget nih gitu kan.
Hebat ya bisa tahu banyak hal, hebat ya bisa paham.
Dan bisa sampai wawancara orang gitu.
Saya inget tuh waktu itu saya datang ke salah satu stasiun TV nasional, saya foto di meja penyiar beritanya pakai alma mater saya.
Dan nggak, ya kira-kira 3 tahun setelahnya saya bisa difoto di meja siaran di TV pertama saya waktu itu.
Aku pertama kali jadi wartawan itu aku ingat banget April 2016. Jadi masih baru banget.
Tapi kalau prosesnya gimana sampai akhirnya bisa menjadi reporter, prosesnya sesimpel daftar.
Jadi kayak waktu itu udah lulus kuliah, terus ada beberapa lowongan pekerjaan, justru yang ngingetin adalah ibuku.
Proses yang harus kita lewati dan prosesnya itu nggak selalu mudah gitu. Pasti ada kesulitannya juga, ada up and down-nya pasti.
Wah, ini sih dari zaman saya inget banget ya tahun 2000.
Itu pertama kali saya liputan untuk live 17 Agustus di Istana gitu.
Lalu saya melihat senior lah ya yang waktu itu ada jadi MC untuk acara 17 Agustus itu.
Dalam hati saya tuh sempat mikir, sekarang gue ada di balkon nih, di balkon tempat live report gitu kan.
Jadi waktu itu aku dihubungin sama pihak istana, dikasih tahu kalau misalnya akan dijajaki untuk bisa menjadi salah satu MC untuk acara jelang.
Penurunan bendera gitu kan.
Nah, waktu itu sih ngirimin beberapa profil diri gitu kan, untuk portofolio, terus juga ngirimin CV gitu kan.
Terus juga dikasih tahu kalau memang ada rekomendasi juga dari sana gitu.
Jadi ya udah aku ikut prosesnya sampai akhirnya diinformasikan bahwa ya udah deh, alhamdulillah ternyata dapet.
Sayang. Ma,
ma barusan akhirnya dikasihan
Kabarin, kayak yang tadi Mevri udah WhatsApp.
Dari ini, dari apa? Dari istana.
Tadi ada dari Seknek bilang katanya insya Allah nanti bakal ditugasin di 17 Agustus.
Jadi ini tapi jadi paskibra. Beda.
Ya, makanya mudah-mudahan aja cepat berakhir COVID-nya ini ya, Atumennya bisa pulang lagi.

atau menyebisah pulang lagi
sudah kangen juga
Ini banget ya, galak banget ya.
aditi banget ya
Iya, iya, iya. Iya.
Dia itu satu cita-citanya, Santi masih ingat, dia ingin membanggakan orang tua.

Mungkin dengan tampil di televisi dia merasa ya gue bisa nih.

setiap penugasan yang ada
saya selalu percaya gitu
saya selalu percaya gitu
kalau misalnya kita membayangkan sesuatu
Saya selalu percaya gitu.
Kalau misalnya kita membayangkan sesuatu.

Gimana caranya itu bisa mengembangkan diri kita.
Dan kita benar-benar yakin sama apa yang kita bayangkan, apa yang kita akan terjadi pada diri kita.
Biar bisa lebih baik.